Atasi stres dengan mengekspresikan diri melalui warna. Ini dia tema kita hari ini.
Yang pertama ada di kawasan Senayan, Jakarta Pusat.
Museum kontemporer yang satu ini bukan sembarang museum.
Di sini tersedia ruang khusus bagi pengunjung yang ingin mengekspresikan diri dengan warna.
Jadi sebelum mulai kita dikasih kit nih, isinya nggak cuma kanvas tuh, tapi juga ada banyak nih.
Ada raincoat untuk melindungi pakaian, jadi ketika melukis nanti nggak perlu khawatir bajunya kotor.
Ada juga pelindung sepatu dan ini cup isinya nanti diisi cat gitu ya supaya kita nggak bolak-balik.
Jadi biar segera mulai, saya langsung pakai aja raincoatnya ya.
Tak hanya di kanvas, di sini kamu juga boleh berkarya sebebasnya di semua sisi dinding ruangan.
Setiap pengunjung diberikan waktu 90 menit dan dipinjamkan alat-alat lukisnya.
Lanjut nih ke lokasi berikutnya di kawasan Jakarta Barat.
Museum kontemporer ini sempat membuat pameran interaktif tentang warna.
Namanya color in cave atau warna di dalam gua.
Ini merupakan hasil karya seniman asal negeri Gajah Putih, Mit Jae In.
Sesuai dengan namanya, pengunjung diajak untuk berkeliling gua buatan yang berisi hasil karya sang seniman.
Jadi inilah instalasi warna di dalam gua.
Jadi memang instalasi ini sudah ada sebelum pandemi COVID-19.
Dan sebelumnya juga sudah bisa melakukan interaksi di sini dengan menempelkan warna-warna dan juga mengekspresikan diri dengan warna.
Namun karena sekarang pandemi COVID-19, instalasi ini sudah tidak interaktif lagi.
Sehingga memang hanya bisa dilihat dan juga bisa buat foto-foto di sini.
Pemilihan konsep warna dalam gua pada karya ini bukan tanpa alasan.
Gua penuh warna ini dapat membuat
Anak-anak lebih kreatif dan mudah belajar. Reza Elmi, Nugraha Endrianto, Wahyu Ramadan, Jakarta.